Lalu bagaimana cara Singapura melawan virus corona? Bergabung warga negara Indonesia yang berada di Singapura.
Shirley Amelia Shirley, selamat malam.
Iya, Syar, kita tahu beberapa pemberitaan menyebutkan bahwa ketersediaan atau penjualan masker di Singapura ini kian menipis.
Tadi kita juga sudah putarkan selama penyebaran virus corona.
Nah, pantauan Shirley, apakah sampai dengan hari ini betul keadaan seperti itu ketersediaan masker?
Atau kamu dan juga teman-teman kamu warga Singapura memang susah sekali mendapatkan masker yang ada di sana, Sher?
Ya, terima kasih ya Mbak Fani ya.
Ya, untuk sekarang memang persediaan masker di toko-toko sudah menipis.
Cuman kita baru saja.
Mendapat kabar dari pemerintah bahwa menurut pemerintah Singapura.
Persediaan masker untuk warga itu cukup dan memang sekarang sedang dibatasi.
Karena untuk mengurangi atau untuk tidak menghimbau penjual-penjual itu mencari keuntungan dari kesempatan ini.
Dan langkah yang diambil oleh pemerintah Singapura sebenarnya cukup tanggap.
Oke, tapi kan kalau misalnya kayak petugas kasir atau penjual.

Maksimal beli berapa? Oh, kita tidak dibatasi untuk per orang. Jadi untuk kemarin boleh memborong, bukan boleh ya, kebanyakan orang sudah memborong. Jadi sekarang stoknya memang sudah habis untuk di toko-toko besar. Iya, seperti itu.
Oke, itu tadi Shirley juga sempat mention bahwa setiap rumah tangga sekarang diberikan masker 4 kotak ya.
Kotak masker secara gratis.
Itu pendistribusiannya gimana, Syar?
Artinya orang orang ini.
Mengambilnya di mana gitu?
Oh, jadi dari tanggal 1 sampai tanggal 9 Februari ini ada banyak pos-pos yang ditempatkan di, kita bilang community center.
Di setiap wilayah.
Jadi penduduk bisa datang membawa KTP, identifikasi, kartu identifikasi, lalu bisa mengkolek 4 kotak masker untuk alamat tersebut lah.
Oke, nah kalau itu kan berarti kan kalau.
Identitas apa identity card itu kan warga negara Singapura ya.
Kalau misalnya kayak seperti Shirley gitu kan, warga negara lain atau mungkin misalnya seperti turis yang lagi jalan-jalan ke sana, apakah juga mendapatkan itu?
Untuk empat kotak masker ini hanya ditujukan bagi orang-orang yang memiliki tempat tinggal di Singapura.
Jadi untuk warga negara Singapura, permanent resident, dan juga orang-orang seperti saya yang kita pegang work permit.
Di Singapura dan terdaftar secara resmi ya di tempat tinggal tersebut, kita boleh mengkolek ini masker ini seperti itu.
Sher, sejauh ini artinya gini, selama wabah virus corona ini kan udah ke mana-mana nih, menyebar ke sejumlah negara kan.
Kalau di Singapura sendiri, pemerintah Singapura sendiri bagaimana sih memberikan sosialisasi informasi?
Terhadap warganya atau orang-orang yang berada di Singapura agar punya asupan literasi yang baik?
Tanpa hoax gitu dan tidak panik gitu untuk menghadapi corona ini?
Iya, jadi kita begitu ada outbreak virus ini, pemerintah Singapura membuat WhatsApp group di mana setiap hari kita bisa subscribe.
Dan mereka akan.
Mengirimkan langsung dari Government SG ya, update-update mengenai coronavirus ini.
Jadi kita bisa langsung mendapatkan informasi yang akurat dan terpercayalah dari government.
Oke, jadi semacam broadcast message gitu ya, share?
Dan berapa orang terjangkit seperti itu.
Semacam broadcast message yang setiap hari bisa diakses atau bahkan juga didistribusikan informasinya dari pemerintah Singapura gitu.
Jadi kita bisa langsung subscribe ke websitenya nanti melalui WhatsApp ya. Tiap hari saya menerima updatean broadcast seperti itu message-nya.
Oke, selain itu Shirley sendiri bagaimana sih melihat aktivitas kegiatan sehari-hari gitu?
Apakah dengan adanya pastinya kekhawatiran, kecemasan ya beredarnya virus corona, apalagi juga di Singapura banyak juga orang-orang yang
Atau pasien yang terjangkit virus corona.

Apakah ada hal yang berbeda atau seperti apa? Sebenarnya kalau dilihat ekonomi masih berjalan seperti biasa, tidak banyak berbeda, tidak seramai seperti biasanya.

Dari jalan. Oh.
Seperti saya sekarang lagi di luar sebenarnya, saya di salah satu MRT, stasiun MRT, bisa dihitung jari orang yang jalan menggunakan masker.
Oh, oke. Jadi soalnya kebayangan kita mungkin yang ada di sini mungkin Singapura lebih meningkatkan alertnya gitu.
Artinya orang-orang di mana-mana berkegiatan, di jalanan, di pusat perbelanjaan, di perkantoran semua pakai masker, justru enggak ya, Syar?
Iya, justru enggak.
Iya, justru enggak. Karena
Sebenarnya setelah WHO menetapkan ini karena.
Coronavirus dianggap sebagai ancaman kesehatan global, di Singapura sendiri kita sudah menetapkan untuk semua yang pendatang.
Atau turis ataupun orang yang berpergian baru dari China dan orang-orang yang berkontak langsung dengan orang-orang yang baru saja berpergian dari China.
Mereka otomatis dipaksa untuk mengambil cuti wajib ya, 14 hari tidak boleh keluar rumah.
Oke, dan itu informasi itu terdistribusikan dengan baik ya?
Untuk masyarakat yang ada di Singapura ya.
Oke, Share terakhir, Share, kemarin sudah dikonfirmasi juga bahwa ada salah satu tenaga migran, pekerja migran warga negara Indonesia yang ada di Singapura terkonfirmasi virus corona.
Ada himbauan dari KBRI tidak, Syar, artinya untuk warga negara Indonesia yang ada di Singapura?
Ya, sejauh yang saya tahu, himbauan dari KBRI.
Sejalan dengan himbauan dari pemerintah Singapura.
Di mana tidak harus panik sekarang, tapi lebih peduli terhadap kesehatan diri sendiri dan juga kebersihan.
Jadi kita dihimbau lagi untuk jika merasa tidak enak badan, lebih cepat ke dokter, jangan keluar rumah, menggunakan masker, dan sering-sering cuci tangan seperti itu.
Oke, baik. Terima kasih.
Terima kasih Shirley Amelia untuk informasinya.
Tetap jaga kesehatan.
Terima kasih sekali lagi sudah bergabung sharing informasi di CNN Indonesia Connected malam hari ini.